Seperti yang tadi sudah Anda saksikan, sejumlah petugas KPPS di berbagai daerah meninggal dunia.
Karena kelelahan usai menjalankan tugasnya.
Hingga hari Senin malam, KPU mencatat ada 91 petugas KPPS.
Yang meninggal serta ratusan orang sakit dalam tugas pemilu 2019.
Apalagi di pemilu kali ini ada 5 surat suara yang harus dihitung.
Mulai dari presiden, DPD, DPRD, provinsi, kabupaten, itu banyak sekali ya.
Dan selain mengupayakan pemberian santunan kepada keluarga korban,
KPU juga akan menjadikan peristiwa ini sebagai evaluasi dalam pelaksanaan pemilu mendatang.
Kelelahan menjadi penyebab utama dari meninggalnya sejumlah petugas KPPS.
selama penyelenggaraan pemilu dua ribu sembilan belas
Hingga Senin malam KPU mencatat ada 91 petugas KPPS yang meninggal.
Serta 374 orang jatuh sakit dalam tugas pemilu 2019.
KPU mengakui beban petugas pemilu pada tahun 2019 lebih berat.
Karena harus melaksanakan lima.
Pencoblosan, penghitungan, dan penyalinan rekap suara di hari yang sama.
Ditambah 12 jam tambahan sesuai amanat Mahkamah Konstitusi.
KPU telah mengajukan anggaran untuk asuransi bagi petugas KPPS.
Namun hingga kini masih dikaji oleh Kementerian Keuangan.
KPU mengakui dengan banyaknya petugas KPPS yang meninggal dunia.
Akan menjadi bahan evaluasi pelaksanaan pemilu serentak 2019.
Kalau meninggal dunia kira-kira 36 juta.
Kalau cacat itu kira-kira 30 juta.
Kemudian kalau sakit itu kira-kira 16 juta.
Tapi itu angkanya masih belum pasti.
Karena ini masih kita usulkan ke Kementerian Keuangan.
Mudah-mudahan angka-angka itu bisa disetujui.
Selain pengajuan santunan.
KPU juga mendorong adanya perubahan regulasi yang lebih ramah.
Terhadap beban petugas dalam pemilu serentak mendatang.
Menanggapi hal ini, Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan.
Agar pada pemilu berikutnya.
Pemilihan presiden dan pemilu legislatif kembali dipisah.
Salah satu hasil evaluasi ya harus dipisahkan.
Antara Kepres dengan Perpres dengan Pileg itu.
Supaya bebannya jangan terlalu berat dalam zaman itu.
Termasuk juga usulan mungkin saja bahwa caleg calon-calon itu.
Nika anu yang tertutup.
Ya, pilih partai saja, tak usah seperti itu.
Sehingga tidak terjadi keruwetan menghitung.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo mengucapkan bela sungkawa.
Atas wafatnya puluhan kelompok panitia pemungutan suara.
KPPS merupakan pejuang demokrasi.
Saya kemarin sudah menyampaikan.
Jadi ucapan berduka cita yang mendalam.
Atas meninggalnya petugas-petugas KPPS.
Juga beberapa yang di luar KPPS.
Saya kira beliau-beliau ini adalah pejuang-pejuang demokrasi.

Untuk mengantisipasi semakin bertambahnya banyak korban.
KPU juga bekerja sama dengan Ikatan Dokter Indonesia.
Untuk memberikan layanan kesehatan kepada petugas pemilu yang masih bekerja.
Tim Liputan, CNN Indonesia.